Perang Israel Hamas semakin mengerikan.
Lebih dari 8.000 jiwa tewas, banyak dari mereka merupakan warga sipil.
Jiwa di antaranya anak-anak.
Disinyalir Israel menggunakan bahan peledak atau bom yang dilarang alias ilegal.
Siapa yang menyatakan hal tersebut?
Dari akun Twitter atau akun X Kemenlu Palestina.
Mengkonfirmasi bahwa bom fosfor putih yang dilarang secara internasional digunakan oleh Israel.
Kemudian Human Rights Watch menemukan penggunaan bom fosfor putih dalam operasi militer Israel di Lebanon dan Gaza pada tanggal 10 dan juga 11 Oktober.
Kemudian PBB dalam resolusi tahun 1980 sebenarnya sudah melarang.
Bom fosfor putih ini digunakan dalam perang sipil.
Dan jelas-jelas kita semuanya tahu bahwa Israel menyerang warga sipil dan salah satunya terang-terangan menargetkan rumah sakit.
Bom fosfor putih ini adalah kimia yang terbuat dari fosfat yang kemudian tersebar dalam peluru, ada di artileri, bom, roket.
Dan reaksi kimia ini
Menghasilkan panas yang begitu tinggi hingga 815 derajat Celcius.
Karena suhunya ini yang begitu tinggi, digunakan juga sebagai senjata pembakar.
Dan saat meledak menciptakan tabir asap yang kemudian bisa mengaburkan pandangan.
Kenapa mengaburkan pandangan?
Karena teksturnya ini padat seperti lilin.
Nah, selain mengaburkan karena teksturnya yang padat.
Ini dia juga sulit untuk padam.
Dan baunya yang begitu menyengat seperti bawang putih, warnanya putih, kuning ataupun bening.
Jadi tidak terlalu terlihat.
Dan juga ini sebarannya begitu luas, apalagi kalau sudah kena oksigen.
Dampaknya seperti apa?
Tentu yang tadi saya sudah katakan begitu tinggi suhunya.
Yang bisa menyebabkan kematian.
Kemudian sakit pada saluran pencernaan.
Seperti usus, lambung.
Dan tentunya saluran pernafasan karena tersebar di udara.
Sehingga dihirup oleh manusia.
Yang pada ujung-ujungnya akan merusak organ tubuh.
Tentunya seperti jantung dan lain-lain.
Menyebabkan penurunan kesehatan yang begitu cepat hingga kematian.
Dan bagi yang selamat,
Ternyata masih ada yang selamat dari bom fosfor putih.
Ini namun harus menderita seumur hidup.
Karena menderita kerusakan organ yang permanen.
Ya, bagaimana tidak kan?
Organ-organ di dalamnya terbakar.
Dan tidak bisa sembuh.
Kemudian kondisi kulit yang terbakar ini membuat cacat seumur hidup.
Sehingga mendapatkan beban psikologis yang begitu besar.
Dan tidak jarang kemudian dikucilkan.
Karena kecacatan fisiknya ini.